Setelah menjalani uji coba ke Jepang selama 10 hari di akhir tahun 2017 lalu,
Atlet pelatnas silat Indonesia kembali menjalani rutinitas latihan.
Di Padepokan Pencaksilat di Taman Mini, Jakarta Timur.
Akan tampil di tes event Asian Games bulan Februari mendatang.
Latihan yang dijalani telah memasuki masa prakompetisi.
Faktor teknik, taktik, dan mental bertanding mendapatkan perhatian khusus dari tim pelatih.
Uji coba ke Jepang di akhir tahun lalu juga dinilai memberikan pengaruh positif.
Bagi para atlet Indonesia.
Juara dunia judo di sana, seperti kayak gitu. Jadi kita dapat yang tentunya di silat akan diaplikasikan ke teknik tangkapannya, kripannya. Jadi kita bagaimana tangkapan tidak lepas gitu. Untuk membanting nangkep itu tidak lepas. Jadi kita ada manfaatnya pasti. Rencana renovasi Padepokan Pencak Silat di Taman Mini.
Yang akan menjadi venue tes event dan venue Asian Games.
Nanti, membuat pelatnas silat mulai minggu depan harus memindahkan tempat latihan.
Namun hal tersebut dianggap tidak mengganggu persiapan tim silat Indonesia.
Memang kita juga butuh fasilitas yang memadai.
Karena di sini memang akan direnovasi.
Jadi di Solo itu dia lebih lengkap.
Ada treknya, ada gedungnya, dan ada semuanya.
Jadi memang kita mencari fasilitas yang lebih lengkap.
Sejauh ini nggak ada kendala, justru kita memang butuh.
Di Asian Games nanti.
Cabang olahraga pencaksilat akan memperebutkan 16 medali emas.
Dari kategori tanding dan 6 medali emas dari kategori seni.
Sebagai tuan rumah, Indonesia menargetkan akan meraih 4 medali emas.
Untuk mewujudkan ambisi tersebut,
Pelatnas silat rencananya akan kembali beruji coba.
Ke Belgia dan Malaysia di bulan Maret dan Mei mendatang.